Mungkin tadi ya, yang Anda dapatkan kan datanya ada dari Berita Satu, ada dari mana lagi tadi?
Kompas. Kompas. Ada dari TV One? Ada?
iNews, iNews. Itu Anda, ini saya ingin menggali mengenai sumber data Anda yang dapatkan.
Tadi Anda mengatakan mendapatkan dari televisi-televisi itu. Itu kapan dapatnya dan apakah Anda yang meminta secara langsung?
Melalui penasihat hukum.
Melalui penasihat hukum. Ya. Anda mendapatkan dari penasihat hukum. Ya.
Itu memang benar dapatnya itu berupa apa? Dari flash disk juga kah? Atau hard disk eksternal kah?
Flash disk. Setelah mendapatkan dari flash disk itu, untuk yang pembanding yang tadi bilang YouTube itu Anda cari sendiri kah?
Itu cari sendiri. Baik, dari data-data itu, Anda memang langsung mempercayai bahwa itu memang didapatkan dari sumber yang terpercaya ya?
Bukan langsung mempercayai, Pak. Ya, jadi tetapi saya menguji dan memperlakukan, menganalisa setiap data dari sumber tersebut, perlakuannya ini sama.
Tetapi apa yang kami temukan adalah pergerakan atau indikasi pergerakan yang sama.
Perlakuan sama, sumber berbeda, indikasinya sama.
Baik, tadi juga sempat membahas mengenai distorsi.
Oke, dari data-data yang Anda dapatkan dari pemberitaan itu yang mendapatkan melalui flash disk juga, itu bisa diukur tidak distorsinya seberapa besar sih?
Distorsi menurut pengalaman empiris saya tidak.
Walaupun melalui media, ke media, ke media.
Tidak akan membentuk tangan seperti tangan nenek lampir.
Walaupun berbeda media.
Ini kan tadi Anda menampilkannya pun hanya beberapa detik, beberapa detik. Bisa tidak Anda tampilkan secara gambar keseluruhan?
Jadi tidak dipotong atau diberhentikan di suatu titik sendiri, tapi memang misalkan dari 10 detik, 10 detik awal atau 1 menit awal, kita lihat tanpa adanya pemberhentian atau pemotongan.
Kita hanya fokus pada event-event esensial yang dituduhkan bahwa terdakwa Jessica melakukan sesuatu, menaruh sesuatu, menggaruk tangan, paha, dan beberapa event lain.
Baik, bisa tidak Anda tampilkan data-data yang Anda dapatkan tadi secara utuh?
Ada tidak Anda bawa flash disknya itu yang tadi Anda dapatkan?
Mengenai pemberitaan dari iNews, Kompas TV.
Itu kan pasti Anda simpan kan?
Biar bisa kita lihat yang aslinya seperti apa.
Ini dari Kompas TV.
Ini dari Kompas TV ya.
Bisa dicek metadatanya?
Dari metadata ini bisa Anda jelaskan apa yang Anda bisa analisa?
Lebar frame 1280 720 tingginya.
Itu.
date apa tadi
Itu di atas.
dari bawah tadi
dari bawah tadi

Tanggal berapa bisa dibacakan?
Untuk menguji kebenarannya?
Itu date apanya tadi?
Itu nggak kebaca.
Ya.
dari bawah tadi
Ini.
dari bawah tadi
dari bawah tadi
Jelas.
Oke, untuk itu yang Kompas ya.
Untuk yang selanjutnya.
Ini yang ID.
Ya, iNews.
Ya, untuk ke bawahnya.
interaktif anda bisa ngomong jangan diam dua ribu enam belas dua ribu delapan belas

15/9/2016, date created, date modified-nya 4.
15 9 2016. Oke, saya awam nih. Untuk apakah dari analisa atau bagaimana cara kita bisa mengetahui bahwa
Yang Anda dapatkan ini benar didapatkan atau sumbernya dari apa sebelumnya?
Nggak diketahui sumber data flash disk yang ini? Ya, dapatnya dari misalkan dari YouTube kah?
Atau dari channel lain, itu bisa nggak tidak di trace dari sini? Bisa. Bisa. Kalau dari sini ada nggak?
Data-data bisa? Tidak bisa, harus menggunakan apa? Perangkat tool untuk menganalisa metadata.
Perangkat tua untuk menganalisa metadata. Oke, untuk itu harus dicek.
Apanya? Flash disk yang Anda punya? Bukan, file tersebut. File tersebut. File itu adanya di?
Flash disk Anda dan ada di laptop Anda? Ya. Gitu, oke. Selanjutnya, saya tadi belum dapat nama alat.
Forensiknya apa yang Anda akan gunakan? Video cleaner. Bisa Video Cleaner. Video cleaner. cleaner. Iya. Itu ada.
Standarisasinya atau tingkatnya tadi Pak juga Dapat dari pelatihan. Ada karena saya dapatkan dari pelatihan. Iya. Pelatihan apa itu?
Maksudnya? IWDW. Apa? IWDW. IWDW itu pelatihan apa? Digital Forensic dan and Watermarking. Oke, ada.
Tingkat keakuratannya nggak? Tadi Pak Nufan bilang kalau softwarenya dia itu atau alat forensiknya.
Itu memang digunakan oleh FBI, NSA dan sebagainya. Iya, Untuk Jepang dan Korea. Kalau dari Anda sendiri?
Apakah ada tingkatannya sama atau memang itu ada yang lebih tinggi atau lebih rendah? Ya, ini lebih.
Kompleks dan lebih canggih dari apa yang digunakan oleh saksi ahli. Lebih canggih ya. Oke. Saya sepakat.
Saja. Ya, kalau ini kelihatannya masih panjang ya. Masih panjang yang mulia. Sehingga kita break dulu untuk Ya. Oke. Demikian. Baik. Sampai jam 7.